Varian Omikron memiliki kemampuan penularan yang lebih tinggi.
Dan beresiko menyebabkan reinfeksi pada orang yang telah mendapatkan vaksinasi.
Atau pasien yang sebelumnya pernah terpapar COVID-19.
Hal itu membuat Risa Purnama, seorang penyintas COVID-19, khawatir.
Pada tahun 2020, Risa sempat isolasi di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Bersama suami dan anaknya yang berusia 1 tahun.
Untuk menjaga kesehatan, dia tetap olahraga dan mengonsumsi vitamin.
Yang pasti, Risa mengaku akan memperketat protokol kesehatan.
Agar tidak terinfeksi varian Omikron.
Oke, pertama kali kena COVID-19 itu pas Desember 2020.
Gejala awalnya itu ngerasanya badannya pertama nggak enak.
Badan tuh kayak mau meriang flu gitu awalnya.
Kenanya kemungkinan dari lingkungan kantor.
Terus sembuhnya sekitar 14 hari.
Reinfeksi mungkin ada kekhawatiran kali ya.
Tapi ngerasanya dibawa santai aja dan juga yang pasti prokesnya diperketat.
Karena kalau kita terlalu takut, malah kayaknya malah jadi lebih rentan sih.
Kenanya, jadi kayak lebih let it flow aja sih.
Lebih dia bawa santai sama yang pasti prokes.
Sama jaga kondisi itu yang paling penting.
Menurut epidemiolog Diki Budiman,
Varian Omikron rentan mengintai penyintas.
Karena antibodi yang terbentuk setelah terpapar COVID-19.
Selain itu, varian Omikron juga memiliki jumlah mutasi tertinggi.
Dibandingkan varian lain.
Di mana 32 dari 56 mutasi berada di mahkota virus.
Perubahan yang membuat antibodi itu akhirnya tidak mudah.
Atau bahkan tidak bisa mendeteksi.
Maka itulah yang menyebabkan kenapa Omikron ini
Bisa dengan tanda kutip leluasa bersirkulasi.
Di antara orang-orang yang
Maupun sudah terinfeksi.
Dari riset ditemukan bahkan.
Kemampuan dia dalam menginfeksi kembali.
Orang yang sudah terinfeksi.
atau yang disebut dengan reinfeksi.
Itu 3 kali lebih daripada semua varian lain.
Diki mengatakan ada beberapa langkah antisipasi.
Bagi para penyintas COVID-19.
Agar tidak terkena reinfeksi varian Omikron.
Beberapa di antaranya mengenakan masker minimal N95 dengan benar.
Mendapatkan vaksinasi booster.
Dan menjaga jarak.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.